Nah, coba ya kita kira-kira apa saja manfaat puasa untuk tubuh kita?
Apa dampaknya terhadap kehidupan mereka.
Udah kerja, udah enak.
Yang butuh ada jarak gitu ya, jarak lokasi antara instalasi militer dengan pemukiman.
Lalu tadi saya juga sempat menyebutkan Zionis.
Kalkun akan berkokok dengan suara yang unik untuk menarik perhatian pasangan.
Karena ada satu tim yang bagus.
Dengan berpuasa juga bisa menjadi sarana pelatihan yang sangat baik bagi jiwa.
Setelah majalah Tempo merilis laporan utama berjudul.
Padahal, menurut dokter spesialis saraf Sylvia Francina Lumempo, pikun tidak sama dengan pelupa.
Memanggil, meminta pertolongan kepada dia.
Kemudian dia menghembuskan nafas hidup.
Jadi popoknya juga dilepas ya, dibuang.
Ya, kuncinya adalah negosiasi, komunikasi.
Singapura itu kan negara kecil ibaratnya.
Itu yang pertama. Dan kedua, Amerika Serikat menghargai ASEAN Free and Open Indo-Pacific.
Yuk, kita sama-sama telusuri.
Dan memang di Kampung Cicadas ini hasilnya masih nihil, namun di titik lain, tepatnya di Desa Cijedil RT 3 RW 1,
Target lo di tahun depan gak sih?
Bogor Siliwangi emang istilahnya membayar gaji lu.
Jangan sampai menunggu korban dulu baru kita evaluasi besar-besaran.
Akan dilakukan hingga Rabu 30 November 2020.
Sama Kojo itu di SMA bareng.
Walaupun sekarang ini berkembang di Jogja dan daerah sekitar di Indonesia itu menyebar. Itu.
Lihat ekonomi berjalan, tapi mata saya berat, harus diisi dulu energinya supaya bisa bekerja kembali.
kami melihat bahwa kalau indonesia mau betul betul sungguh sungguh berperan dalam menyelesaikan konflik ini secara berat
Seorang VOC ya waktu itu ya.
Jadi memang mau tidak mau memang harus ketat, berjenjang dan lain-lain.
Tapi kenapa masih hasilnya rendah gitu?
Kalau dipakai untuk membuat menu kita kali ini.
Atau imun terhadap tuntutan hukum apabila melakukan kejahatan terhadap kemanusiaan.
Ternak dan binatang melata.